Gelombang pasang yang menerjang pantai Palabuhan Ratu Sukabumi.
Membuat warga yang tinggal di pesisir pantai ketakutan.
Gelombang pasang ini terjadi akibat adanya fenomena.
Super Blue Blood Moon yang terjadi pada Rabu malam.
Sementara itu, sejumlah pemukiman warga di pantai utara Bekasi.
Mulai terendam banjir, akibatnya aktivitas warga terganggu.
Gelombang pasang air laut masih menerjang pantai Palabuhan Ratu.
Beberapa rumah dan warung di pesisir pantai bahkan rusak.
Akibat terjangan pasang air laut.
Data dari BPBD Kabupaten Sukabumi menyebutkan.
Sedikitnya 25 bangunan rumah dan warung mengalami rusak berat.
Diterjang gelombang pasang air laut yang merupakan dampak.
Dari Super Blue Blood Moon yang terjadi pada Rabu malam.
Beberapa warga mengaku khawatir dengan gelombang pasang.
Yang terjadi sejak Rabu pagi.
Warga pun bersiap mengungsi jika memang terjadi.
Gelombang pasang yang besar dan akan menerjang pemukiman warga.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Pos Observatori Geofisika Palabuhan.
Sukabumi menghimbau agar warga mewaspadai pasang surut air laut.
Yang terjadi akibat fenomena Super Blue Blood Moon.
Yang berdampak pada tingginya gelombang air laut.
Mungkin memang ada pengaruhnya.
Tapi tidak akan terjadi yang begitu besar.
Jadi masyarakat tidak usah terlalu takut dengan isu-isu.
Yang berada di media sosial atau di internet lah.
Hingga 31 Januari sampai berlangsung selama 1 jam. 1 jam.
Sementara itu sebagian rumah di Kampung Paljaya.
Segarajaya, Kabupaten Bekasi terendam banjirop.
Setelah air laut tiba-tiba mengalami pasang.
Selain menggenangi pemukiman, air laut juga menggenangi akses jalan.
Sehingga aktivitas warga menjadi terganggu.
Dampak fenomena gerhana bulan total ini.
Juga membuat gelombang tinggi disertai angin kencang.
yang mengakibatkan sebagian dari warga yang terjadi
Nelayan memilih tinggal di rumah dan enggan melaut.
Mereka khawatir terjangan gelombang tinggi yang terjadi di Laut Utara Jawa.
Tim Liputan, Transmedia.